Pemerintah memangkas target penerimaan negara sebesar 87,99 triliun rupiah dalam rancangan anggaran pendapatan dan belanja negara perubahan 2016.
Ya, dilansir cnnindonesia.com, target penerimaan negara menjadi Rp1.732,52 triliun.
Dari sebelumnya sebesar Rp1.820,51 triliun.
Penurunan terbesar berasal dari penerimaan negara bukan pajak dan penerimaan perpajakan.
Penurunan target penerimaan pajak akibat merosotnya potensi penerimaan pajak penghasilan minyak dan gas dan pajak pertambahan nilai tahun ini.
Sementara untuk sektor non-migas selain PPN, penerimaan pajak bumi dan bangunan juga turun.
Di sisi lain, negara akan mendapatkan tambahan penerimaan PPh non-migas jika kebijakan pengampunan pajak berlaku.